bagi dua dananya karena dua duanya akan punya kelebihan yang masih kecil
Nah, coba itu dibikin contoh nih ya, supaya bisa benar-benar terukur.
Atau One Gate Policy per 15 Januari 2022.
Dan akan kembali didiamkan itu minimal sekitar 1 hari lah ya.
Jadi inilah tantangan yang menurut saya jauh lebih sulit bagi adik-adik komunitas intelijen muda hari ini.
GMP atau SSOP yang benar untuk perusahaan kita.
Nabila Putri, Warsa, Jakarta.
Yang ditujukan kepada pemimpin redaksi CNN Indonesia, Titin Rosmasari.
Perpustakaan ini ramai dikunjungi.
Sejak awal chaos, sehingga dengan berjalannya waktu.
Dan itu memang nanti tiket tersebut akan ditentukan atau dialokasikan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Buah menjadi konsumsi favorit banyak orang.
Risk relating to how they collect and manage personal information or where.
Karena doa.
Sehingga ada perasaan terisolasi secara emosional.
Ya, potensi sengketa melalui jalur hukum.
Karena dipersamakan kan mereka sama gitu.
Salah satu ataupun yang mungkin bisa membantu pemulihan.
Baik aparatur sipil negara, kemudian TNI dan juga Polri, KPU, Bawaslu.
Waktu Bapak 1 menit dimulai saat Bapak berbicara.
Tetapi pemerintah selalu meluaskan sedikit ke atas.
Naik itunya Bu, rate-nya gitu loh.
Karena ladang berpindah itu sebenarnya mereka melihat bentuk lahannya yang subur.
Tapi sesampainya di Jakarta, kami pun harus melakukan isolasi 5 hari lagi ya di
Oke, terakhir sekali singkat saja Mas Burhan, Anda melihat bahwa perbedaan ataupun hubungan yang semakin memanas ini.
Jaringan paru, dia bisa menginfeksi paru-paru berupa dari
Itu sangat mungkin di Indonesia ini kan terlalu kreatif dalam urusan semacam itu. Cuma
Dan juga apa namanya aturan-aturan tertentu itu kan yang pada waktu di Qatar kan diterapkan.
Apalagi yang diberikan kepada anak-anak ketika di sungai?
Menjadi 8,72% pada tahun 2020.
Sulawesi bagian tengah dan selatan, kemudian Maluku, Papua bagian Papua, sebagian besar Papua, kemudian juga Jawa bagian barat sampai dengan Jawa bagian tengah.
Udah dapat dipastikan kalah.
Anak tetap dibius untuk memudahkan proses pemasangan klem.
Nah, di situ kita memang minta bantuan selain SDM nakes kita sendiri.
Yang muncul pada aplikasi penukaran sampah di ponsel pintar.